Tim Bareskrim Mabes Polri mengamankan lebih dari 40 ribu ton garam industri yang dialihkan menjadi garam konsumsi.
Padahal garam impor dari Australia dan India ini diperuntukkan untuk bahan baku industri.
Garam industri impor yang tak hanya merusak serapan garam petani lokal ini,
Standar kualitasnya juga kurang memenuhi untuk garam konsumsi.
Tumpukan garam di gudang penyimpanan garam konsumsi di kawasan Manyar, Gresik ini.
Harusnya penuh dengan serapan garam rakyat atau hasil petani garam lokal.
Namun justru dipenuhi puluhan ribu ton garam industri impor dari Australia dan India.
Sesuai dengan label yang ada di kemasan, sebenarnya garam ini peruntukannya sebagai bahan baku industri.
Yakni pengasinan ikan.
Tapi pada kenyataannya kita bisa temukan dan kami melihat dari lapangan.
Kami menyita dari lapangan bahwa garam-garam ini dipak sedemikian rupa dengan pak kecil-kecil.
Ya, dengan packaging kecil 750 gram atau 450 gram lebih kecil lagi dijual di masyarakat.
Dengan harga yang ya kemarin itu 1.500, padahal itu tidak sampai 1 kilo ya.
Hasil penelusuran tim Mabes Polri, garam ini sudah masuk di pasaran.
Tidak hanya di Jawa Timur, namun hingga Jakarta.
Cap Gajah Tunggal.
Kualitas garam industri ini juga tidak memenuhi standar nasional Indonesia.
Atau SNI garam konsumsi.
Di antaranya kadar yodium yang kurang serta kandungan NaCl yang terlalu tinggi.
Penemuan ini pun diapresiasi oleh petani garam yang merasa menemukan jawaban.
Atas turunnya harga garam dari Rp4.000 per kilogram menjadi Rp2.500 per kilogram.
Sangat terasa, sangat terasa sekali.
Indikasinya adalah ketika garam industri datang dari kapal.
Perusahaan pengolah garam tidak menyerap garam rakyat.
Nyerap tapi dibatasi 2 truk, 3 truk per hari.
Kenapa perusahaan ini menunggu garam impor ini?
Sehingga dia tidak menyerap garamnya rakyat.
Mulai bulan Februari, Februari, Januari, Januari, Februari, Maret, April, sampai detik ini.
Hingga saat ini, Mabes Polri telah menetapkan dua tersangka atas tindak pidana.
Industri tidak sesuai ketentuan.
Yakni Direktur PT MTS, pengimpor garam industri.
Dan Direktur PT GSA, pembeli garam impor untuk berikutnya dikemas ulang menjadi garam konsumsi.
Berdasar data manifest, proses impor garam industri ini sudah dimulai sejak akhir Februari 2018.
Wida Subianto, Gresik.